Lo biar bersih, biar klimis, supaya kambing Sidik senang sama lo. Bang, saya dari sekolahan Sidik, Bang. Ah, gimana jadinya? Wah, dia bilang kalau abang mau ke sana,
Mau nemenin Pok Fatime datang pagi jam 10. Nah, kalau malam.
Sebetulnya gue masih sayang sama lo.
Berhubung waktu itu lo pergi, terpaksa gue ambil pegawai baru.
Udah, yuk kita tidur dalam yuk.
Enggak, Bang, aku di sini aja, Bang.
Yang benar, ayo.
Iya, aku tak ngadem dulu.
Nanti kalau udah ngantuk kan Polo masuk sendiri, Pak.
Buat Mbak Fatimah sama Sidik.
Polo berdoa mudah-mudahan.
Bang Mamat sama Mbak Fatimah jadi.
Usah, ntar mak yang nyebut sidik. Rumah rumah mau liatin.
Biarin dirusak. Ntar mak ganti yang baru.
Pokoknya lu diam sini, jangan ke mana-mana.
Awas lu ketemuin si Mamat lagi, mak nggak sudi.
Enakan lu deh, Ken.
Udah kawin, udah punya anak satu lagi.
Tuh maknya teriak-teriak aja.
Manggilin lu beken, beken, beken.
Pengen gendong anak ya?
Udah, sana Pak Fatime.
Tunggu apa lagi?
Abang mau tahu ya alamat rumahnya emaknya Pak Fatime?
Tanya aja sama Sidik, Bang.
Lo tahu alamat sekolah si Sidik?
Wah, tahu, Bang.
Eh, Bang Moncos.
Apa kabar, Dik?
Bang Mamat juga baik.
Bang Mamat kirim salam buat Sidik.
Bang Mamat kok nggak kemarin nemuin Sidik?
Sidik sama emak tinggal di rumah nenek di Bojong Sari.
Bang Monco sih mau ke sono, tapi pasti dilarang sama Nenek Sidik.
Kalau Bang Moncos mau datang.
Pagi-pagi aja, soalnya nenek ke pasar.
Kadang-kadang nenek ngejemput Sidik.
Sebentar lagi nenek juga nongol.
Kalau gitu Bang Moncos nggak bisa lama-lama di sini.
Atau ke rumahnya malam aja. Soalnya nenek suka ngumpul di rumah Pak RT.
Didik, udah pulang, Dik.
Mak, mak, tadi Bang Moncos datang ke sekolah.
Bang Moncos. Dia mau ngapain?
Mau nanyain kita tinggal di mana.
Bilang kita tinggal di rumah.
Oh gitu ya, Bang.
Supaya hasilnya jadi bagus.
Bang, kok pohonnya yang diikat, Bang?
Setiap hari nanyain Bang Mamat terus.
Dia kangen kali, makanya dianterin kemari.
Halimeh, Siti pengen ketemu Bang Mamat.
Ada, Dik, ada di dalam.
Yaudah kita pulang, Dik.
Ntar dulu, Sidik belum ketemu Bang Mamat.
Mak banyak jahitan di rumah.
Jadi, ntar dulu, Sidik belum.
Mati.
Pahlawan nasional dari Sumatera Barat. Siapa?
Pahlawan dari Sulawesi Selatan.
Pahlawan dari Betawi siapa?
Bang Mamat, udah deh Sidik jangan main-main ah.
Besok kan mau testing nih.
Iya, tahu, tahu pahlawan Sidik Bang Mamat.
Ini sekarang yang mak tanya tau nggak?
Pahlawan nasional dari Betawi.
Iya gitu.
bang mama sudah
pahlawan nasional dari betawi siapa
Gua sikatin loh. Biar bersih, biar klimis, supaya kambing sidik senang sama lo.
Bang, saya dari sekolahan Sidik, Bang. Ah, gimana jadinya? Wah, dia bilang kalau abang mau ke sana, mau
Fatime datang pagi jam 10. Nah, kalau malam abang datang ke sono jam
7 apa jam 8. Sebab jam-jam segitu emaknya Pok Fatime nggak ada di rumah. Lo yakin?
Yakin, Sidik yang ngomong sama saya. Udah, abang sono aja. Temuin Papa Time. Iya, iya. Iya.
Tapi ntar kalau nyak gue tanya, lu bilang apa? Beli pupuk.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Fatimah. Kok masih ingat rumah mak saya, Bang?
Dong Sidik yang kasih tahu.
Masih rumah yang dulu ya?
Abang di sini aja nih, nggak disuruh masuk.
Tumben rajin.
Bukan bantuin lo.
Oh, tugas saya kan nyiram kembang, Be.
kau mau mau
Ada apa, Be?